Terima kasih Anda masih menyaksikan Kompas Siang.
Saudara, Kementerian Agama akan menggelar sidang isbat hari ini.
Di kantor Kementerian Agama Jalan Tamrin, Jakarta Pusat.
Sidang isbat dilakukan untuk penuhi mandat undang-undang.
Dalam menentukan mulainya bulan Syawal atau perayaan Idul Fitri 2000.
Guna tentukan hilal 1 Syawal atau Hari Raya Idul Fitri.
Kementerian Agama setidaknya telah mengirimkan tim pemantau ke 120 titik.
Sidang isbat sendiri akan berlangsung tertutup.
Dan baru akan disampaikan secara terbuka setelah keputusan telah diambil.
Sidang akan dihadiri oleh perwakilan Komisi 8 DPR RI.
Pimpinan MUI, duta besar negara sahabat.
Perwakilan Ormas, dan tentu tim Hizab Rukyat Kementerian Agama.
Putu Trisnanda yang sudah berada di Kementerian Agama.
Yang memantau langsung jelang sidang isbat.
Selamat siang, Putu. Pukul berapa sidang isbat akan dimulai, Putu?
Ya, selamat siang Mercy dan juga saudara.
Kalau persisnya sidang isbat ini akan dimulai pada pukul 6.15 sore nanti.
Atau pukul 18.15 waktu Indonesia bagian Barat.
Ada beberapa prosedur yang akan dilakukan sebelum nanti sidang isbat ini akan dilakukan secara tertutup.
Jadi nanti rencananya pada pukul 17.00 waktu Indonesia bagian Barat.
Akan dilakukan terlebih dulu pemaparan terkait dengan posisi hilal di jam tersebut.
Nanti setelah itu baru akan dilakukan sidang isbat.
Di mana nanti sidang ini atau sidang penentuan 1 Syawal.
Ini akan diikuti oleh sejumlah pihak khususnya.
Oleh 120 tim yang sudah juga dikirimkan oleh Kementerian Agama.
Untuk meninjau dari 120 lokasi di semua provinsi yang ada di Indonesia.
Nanti ketika kemudian dilihat bagaimana posisi hilal, apakah sudah pas.
Sudah cocok sesuai dengan ketentuan yang memang sudah diatur.
Baru nanti akan diumumkan pada pukul 7.05 waktu Indonesia bagian Barat.
Memang kalau kita berbicara soal sidang isbat sendiri.
Ini mengacu pada kriteria MABIMS atau Menteri Agama Brunei, Indonesia, Malaysia, dan juga Singapura.
Ada hal yang harus dipenuhi, yaitu di mana hilal atau posisi bulan.
Ini harus berada di posisi 3 derajat.
Dan sudut elongasi atau sudut jarak bulan dan matahari ini berada di 6,4 derajat.
Dan kalau melihat bagaimana kemudian yang sudah dibicarakan.
Ataupun juga dirapatkan oleh Kementerian Agama dan juga tim yang memang mencari hilal.
Begitu ya, di 120 titik tadi. Ini diprediksi di tanggal 9 April 2025.
Nanti posisi bulan ini berada antara 4 derajat, kemudian juga 4 sampai dengan 7 derajat.
Dengan sudut elongasi 52 sampai dengan 10.
Jadi kalau kita lihat bagaimana posisinya, kurang lebih ini memang sudah pas.
Sudah tepat untuk kemudian menjatuhkan.
Tanggal Syawal, 1 Syawal ini di 9 April 2024 besok.
Nah, tetapi meskipun juga sudah mulai terlihat begitu prediksinya.
Kemudian juga sudah ada SKB 3 Menteri yang menyatakan bahwa
Idul Fitri ini jatuh pada tanggal 10 dan juga 11 April 2024 begitu ya.
Tetapi kalau kita lihat bagaimana kemudian undang-undang ini juga mengatur.
Yang terkait dengan Kementerian Agama khususnya.
Ini nanti akan dilakukan sidang isbat terlebih dahulu.
Dan nanti akan diputuskan secara bersama-sama.
Kita nantikan karena kalau kita lihat saat ini memang belum ada persiapan secara khusus begitu ya.
Kita belum melihat ada pihak-pihak yang hadir karena sidang isbat nanti juga dihadiri.
Ada diprediksi atau direncanakan ada dari Kementerian Agama.
Kemudian juga ada dari Komisi 8, ada dari MUI.
Biasanya juga dari perwakilan Masjid Istiqlal ini juga akan hadir begitu ya.
Tetapi kami belum melihat ada tokoh tokoh penting.
Yang hadir di gedung Kementerian Agama, baru meja-mejanya saja yang sudah diatur.
Dan nanti pada pukul 6 sidang isbat akan digelar secara tertutup.
Dan akan diumumkan secara terbuka pada pukul 7.05 waktu Indonesia bagian Barat.
Kembali ke Anda, Medo.
Terima kasih jurnalis Kompas TV Niputu Trisnanda yang melaporkan langsung dari kantor Kementerian Agama.
Di Jalan Thamrin, Jakarta Pusat.